Eksekusi lahan di Pulo Gebang, Jakarta Timur diwarnai kericuhan.
Petugas jurusita Pengadilan Negeri Jakarta Timur terlibat saling dorong dengan sekelompok warga yang bertahan di atas lahan.
Saling dorong antara kelompok orang dan polisi mewarnai proses eksekusi lahan di Jalan Mutiara Raya, Pulo Gebang, Cakung, Jakarta Timur pada Selasa siang.
Petugas jurusita Pengadilan Jakarta Timur yang hendak mengambil alih lahan diadang sekelompok penghuni lahan dan anggota ormas.
Polisi pun akhirnya turun tangan.
Massa yang bertahan di lahan menolak eksekusi dengan alasan amar putusan tidak sesuai dengan lokasi eksekusi.
Menurut penghuni lahan, akta jual beli yang ditujukan petugas Pengadilan Negeri Jakarta Timur tidak sesuai dengan milik ahli waris.
Itu di rumah ini beli tanah sawah hampir 1,5 meter itu saya beli, Pak.
Saya beli, saya uruk. Berapa tahun kemudian saya bangun.
Saya bangun sampai sekarang masih ngutang.
Kok tiba-tiba saya disuruh kosongin rumah saya?
Saya beli kan saya lihat prosedur suratnya AJB atau ahli waris benar.
Meski sempat ricuh, petugas akhirnya berhasil mengeksekusi lahan seluas 9.400 meter persegi dan 31 rumah yang berdiri di atas lahan tersebut.
Lahan seluas 9.400 meter ini diketahui terbagi dalam tiga sertifikat.
Eksekusi dilakukan setelah jurusita membacakan putusan Pengadilan Negeri Jakarta Timur.
Dalam eksekusi ini petugas mengamankan
Satu orang yang diduga menjadi provokator.
Terkait dengan perkara nomor 09 2020, eksekusi junto nomor 250 PDTG 2019 ya.
Ini sudah berkekuatan hukum tetap, jadi sudah tingkat ke Mahkamah Agung.
Jadi pada prinsipnya sudah tidak ada permasalahan lagi.
Adapun ada perlawanan dari pihak para termohon, itu hak hukum dari mereka.
Dan itu di tingkat pertama di NO.
Jadi pada prinsipnya kalau sudah tingkat pertama DNO itu perlawanan.
Tidak menangguhkan eksekusi. Jadi.